Perang terhadap berita bohong dan ujaran kebencian terus dilakukan Kepolisian Daerah Jawa Timur.
Pada Senin kemarin, tim Cybercrime Ditreskrimsus Polda Jawa Timur
Membekuk ke pelaku penyebaran hoax dan juga ujaran kebencian terhadap Presiden serta Kepala Polri.
Ya, dalam akun Instagramnya, pelaku menyebut Jokowi sebagai rezim komunis.
Dan mengedit foto kepala Polri menjadi mirip Aidit.
Seorang warga Bangil Pasuruan, Haidar, ditangkap polisi karena diduga mengunggah foto.
Dan menulis ujaran kebencian di media sosial.
Ia disebut menulis Presiden Jokowi, rezim PKI, dan mengunggah foto kepala Polri mirip Aidit.
Aksi tersebut dilakukan pada Juli lalu.
Dalam akun Instagramnya Haidar_BSA.
Ia dianggap menghina presiden dan pejabat negara, serta menyebarkan berita bohong.
Selain itu, selama Juli, Agustus, dan September.
Pelaku menulis berbagai status dan mengunggah gambar dengan ujaran kebencian.
Hari ini kita lakukan penangkapan.
Kita lakukan penanganan terhadap saudara Haidar ini.
Kita tidak ingin semua masyarakat negara kita tutup yang namanya ujaran kebencian.
Kita tidak membuka lagi ruang-ruang bagi adu domba.
Kita tidak membuka lagi ruang-ruang SARA.
Kita tidak membuka lagi mendiskreditkan seseorang pimpinan negara tertinggi di Republik ini.
Kemudian mendiskreditkan institusi tertentu.
Hanya karena ada motif-motif tertentu yang tersimpan di dalam.
Alasan yang diutarakan.
Dia tidak sependapat dengan pemerintahan yang sekarang ini berjalan.
Kebijakan-kebijakannya tidak sependapat.
Cuman dia merepost meme-meme yang ada di media sosial.
Dia repost dan dia ujarkan kebencian itu melalui caption-caption yang dia posting di akun Instagram.
Itu captionnya sendiri dia yang bikin? Iya.
caption nya dia sendiri yang bikin
Sumber captionnya dia tulis sendiri.
Sumber postingan gambar-gambarnya dia dapat dari grup-grup yang dia ikuti.
Kepada polisi, tersangka mengaku hanya ingin mengkritik pemerintah.
Pelaku mengaku bekerja sendiri.
Ini maksudnya mengkritik atau sengaja menghina, Mas?
Tapi kok kenapa isi ujarannya kok semua kebencian?
Saya mengkritik aja.
Penangkapan pelaku penyebar ujaran kebencian akan terus dilakukan polisi.
Polisi mengimbau masyarakat agar bijaksana dan memiliki etika di media sosial.
Petugas Cybercrime Polda Jawa Timur pun menyita sejumlah barang bukti.
Di antaranya telepon seluler,
Satu bendel screenshot akun Instagram atas nama Haidar_BSA.
Serta beberapa foto presiden dan kepala Polri yang diedit.
Atas perbuatannya, tersangka dijerat dengan Undang-Undang tentang Informasi.
Dan transaksi elektronik dengan ancaman hukuman maksimal 6 tahun penjara.